Aku yang menyebabkan Al sama keluarganya kecelakaan.
Yang pastinya setelah ini.
Saya ke kantor dulu ya.
Kamu jangan sedih lagi ya.
Makasih ya teman-teman.
Kalian baik sekali.
Pokoknya kalian inget ya.
Selama mama kalian ada.
Nggak boleh nakal.
Jangan kecewain mama kalian ya.
Jangan sampai nyesel.
Kalau mama kalian sudah nggak ada.
Saya nggak akan pernah.
Nyerah kok, Pak. Bapak tahu itu. Saya akan tetap.
Janji saya. Saya akan cari orang sampai ketemu. Dan saya akan cari.
Askara sampai ketemu. Saya akan bawa.
Kasih dukungan saya.
Yang mau percaya kembali.
Kalau kamu perlu bicara.
Kamu perlu bantuan papa.
Dalam hal apa pun.
Kasih tau papa.
Saya sekali lagi mau ucapin terima kasih, Pak.
Mau memaafkan saya.
Dengan apa yang sudah saya perbuat selama ini.
Saya tidak bisa bertanggung jawab.
Seperti Papa bilang.
Berhenti menyalahkan diri kamu.
Papa nggak menyalahkan siapa pun.
Saat kematian Andin.
Apa yang kelontar karena papa kaget.
Papa nggak siap.
Papa gak siap melihat putri papa.
Yang harus kamu tahu.
Kami sekeluarga semua mendukung kamu.
Cari Askara.
Dari orang ini.
Kamu perlu bantuan apa pun, Papa siap.
Jam berapapun.
Ya, terima kasih.
Kamu tidak sendiri, Al.
Kamu tidak pernah sendiri.
Papa yakin kamu masih banyak pekerjaan yang harus kamu lakukan.
Papa udah senang lihat kamu di sini.
Dalam keadaan sehat.
Papa pamit kalau gitu ya.
Saya antar ke depan.
Udah kamu di sini aja.
Banyak kerjaan yang harus kamu lakukan.
Udah, gak apa-apa.
Bantu Al ya, Ren.
Terima kasih udah makan. Waalaikumsalam.
Hati di jalan ya, Pak ya. Ya, pasti.
Saya sudah memikirkan.
Hal yang mau saya bicarakan ini cukup lama.
Sekarang kondisi saya seperti apa?
Pikiran saya cukup terpecah.
Harus mikirin keluarga.
Dan harus memikirkan masalah pekerjaan juga di kantor.
untuk mengingatkan your love
Saya.
dan di tantke
mengerjakan seluruh pekerjaan saya
Saya akan fokus ke keluarga dulu.
Karena bagaimanapun kantor tetap harus berjalan.
Banyak orang yang cari makan di sini.
Jangan pernah berpikiran tidak bisa.
Karena saya tahu kamu bisa.
2 tahun saya menghilang, 2 tahun saya nggak ada.
Kamu yang handle ini semua.
Meskipun ada Andin, ada Mama.
Saya tahu sebenarnya kamu yang ada di balik itu semua.
Ini perintah. Ya. Nanti saya
Akan kenalkan ke semua.
Klien. Kalau kamu akan.
Mewakili saya.
Kasih, Pak, atas semua kepercayaan.
Saya akan berusaha.
Terima kasih juga atas kepercayaan kamu terhadap saya.
Semuanya, Ibu mohon perhatiannya sebentar.
Hari ini kita kedatangan murid baru.
Ayo perkenalkan nama kamu.
Halo teman-teman, kenalin nama aku Diandra.
Nama yang bagus, Diandra. Nah,
Silahkan kamu duduk di bangku yang masih kosong ya.
Nanti pas jam istirahat kamu boleh kenalan sama teman-teman di kelas ini.
Miss, silahkan dilanjut ya. Saya permisi dulu.
Ya, singkatnya Randy ini nantinya akan menggantikan atau mewakili saya.
Dalam semua pekerjaan saya, termasuk proyek-proyek yang akan kita kerjakan setelahnya.
Semuanya saya percaya.
Sampaikan kepada Randy.
Baik, Pak, tidak masalah.
Saya akan sangat senang bekerja sama dengan Pak Randy.
Ya, terima kasih banyak.
Sudah mau percaya dengan Randy.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Mungkin besok saya akan datang ke kantor dan ketemu sama Pak Randy.
Kami tunggu di kantor.
Baik, Pak, saya permisi dulu.
Terima kasih banyak.
Pak Al, maaf saya ingin bertanya, Pak.
Ya, ini di luar dari pembahasan kita dengan klien kita tadi.
Saya masih penasaran, Pak.
Kenapa Bapak mempercayakan semuanya ke saya, Pak.
Sebenarnya sudah cukup panjang saya cerita tadi kan di ruangan.
Saya harus menjaga keluarga saya dulu.
Itu yang utama.
Saya mau menjaga keluarga saya, berarti saya harus fokus.
Gak boleh kepecah, Ren.
Pikirannya nggak boleh kepecah.
Apalagi kondisi saya sekarang lagi begini kan.
Kamu tahu lah.
Dan.
Itu membuat pikiran saya jadi gak fokus.
Kamu, saya, Abi masih belum tahu kan siapa pelaku teror yang selama ini datang untuk saya.
Saya harus cari.
saya harus cari ren
saya harus cari ren
Dia.
Memang benar.
Kecelakaan yang menimpa saya.
Saya harus penjarakan dia.
Andin sekarang sudah nggak ada di dunia lagi kan?
Belum lagi masalah sekarang.
Saya masih belum tahu anak saya di mana.
Saya harus cari.
Saya nggak tahu sekarang hidupnya gimana.
Bisa makan atau enggak.
Tidur di tempat yang layak atau enggak.
Harus fokus, Ren.
Apalagi perusahaan saya kan gak cuma.
Satu.
Saya percayakan ini sama kamu.
Kamu tahu saya nggak gampang percaya sama orang kan?
Tapi kalau ditanya sekarang.
Satu-satunya orang yang saya percaya cuma.
Kecewain saya.
Iya pak, pasti.
saya akan terserah
saya akan jauh jauh jauh jauh
Pak Nino. Bu Sarah.
Saya terlambat.
Sama sekali enggak, saya juga baru datang.
Pak Nino beneran nih nggak keberatan kalau saya selalu ngajak meeting di luar kayak gini?
Sama sekali enggak, lagian kan kalau kita meeting di kantor terus kayaknya terkesan terperangkap di satu ruangan terus.
Jadi mending meetingnya di luar.
Iya benar, saya setuju.
Ya, soalnya nanti kita bakalan ada beberapa meeting yang seperti ini ya, Pak.
Soalnya ada beberapa poin juga yang ingin saya tambahkan.
Misalnya sebagai investor, saya ingin ada kesepakatan bahwa saya akan mendapatkan ruangan di kantornya Pak Nino.
Kalau itu saya setuju.
Yaudah, nanti tinggal ditambahin aja.
Kita langsung ke dalam.
No.
Aku main bareng di sini ya.
Ini lagi mau meeting juga.
Saya juga tadi habis meeting.
Pak, sebentar saya izin angkat telepon dulu ya.
Selamat siang, Pak Randy.
Kami dari kepolisian mau memberitahukan.
Kalau mobil Pak Aldebaran sudah dipindahkan dari TKP.
Ke kantor polisi di Jakarta.
Oh, baik, Pak.
Kalau Pak Al ingin melihat dan memeriksa langsung mobilnya, apa diperbolehkan?
Langsung saja datang ke kantor polisi.
Nanti kita bisa diskusi untuk kelanjutan proses penyelidikannya, Pak.
Kalau bisa Pak Al secepatnya datang ke kantor polisi.
Kami tunggu, Pak.
Terima kasih, Pak, atas informasinya.
Tadi saya dapat telepon, Pak, dari kepolisian.
Ya Pak, dan mereka memberitahu, Pak.
Kalau mobil Bapak sudah dipindahkan ke kepolisian Jakarta, Pak.
Ini selesai kan?
Ya, betul, Pak.
Dan mereka mempersilahkan jika Bapak ingin mengecek mobil Bapak ke sana.
Dan mereka juga ingin berdiskusi dengan Bapak tentang penyelidikan selanjutnya, Pak.
Ya udah kita ke sana.
Sekalian saya juga harus melihat mobil saya.
Keadaannya seperti apa.
Siapa tahu ada petunjuk juga di sana.
Saya juga mau tanya update tentang pencarian Askara.
Saya permisi dulu ya.
Semoga titik terangnya cepat terbongkar semuanya.
Saya lupa saya ada meeting.
Bisa ditinggal. Ya udah.
Nanti kita lanjutkan di lain waktu. Iya, nanti.
Saya hubungin Pak Nino ya.
Gak sama sekali. Yaudah, silakan.
Langsung sana.
Aku harus tahu kejadian yang sebenarnya.
Dan memastikan apakah benar itu mobil yang sama.
Kiki kangen.
Lagi kangen ya sama adik ya.
Kiki takut kalau.
Kalau Askara dirawat sama orang yang jahat, Mbak.
Jangan pikirannya negatif gitu.
Justru kita doain supaya Askara baik-baik aja dan cepat ditemuin.
Ini gak usah nangis.
Mendingan kita ngelakuin sesuatu yuk.
Gue tadi baru kepikiran nih, Ki.
Foto-fotonya Askara di sosial media atau nggak di.
Nanti kita tanya keberadaannya di mana.
Terus ngasih tau informasi tentang keberadaan Askara di mana.
Buat posting fotonya Askara di lovagramnya Andin.
Kan followernya Andin banyak tuh.
Oh iya, Mbak Mirna bener.
Berarti nanti kita.
Tenang aja, nanti gue bantuin kok.
Buat sekarang lu jangan nangis lagi.
Lipat lagi baju Askara yang bener.
Beresin mainannya.
Lo harus semangat.
Kita harus bangkit lagi, kita harus kuat lagi.
Gue juga kemarin kan sempet jatuh.
Gue juga gak bisa.
Juga kehilangan Andin.
Bukannya kita nggak boleh.
Karena kita nggak boleh tuh sedih atas kehilangan Askara.
Ataupun kehilangan Andin.
Tapi kita harus semangat lagi supaya kita bisa bantu cari Askara.
Untuk masalah video.
Gue gak bisa bantu sekarang.
Ini kayaknya ini udah jam.
Udah jam-jam menuju.
Ini jemput gemoy.
Gue harus jemput gemoy dulu sekolah ya.
Rena Mbak Mirna tinggal di sekolah gimana?
Ya renanya yang minta.
Gak mau ditungguin.
Buat ngejagain walaupun dari jauh gitu.
Udah ya, gue jalan dulu.
Ntar abis itu baru kita pikirkan bikin video kayak gimana.
Yaudah, nak, cepetan berangkat, cepet pulang.
Fotonya Askara biar cepet ketemu.
Gak boleh marah marah dong.
Yuk ceria lagi.
Gue jalan ya. Assalamualaikum.
Ya Allah. Mas!
Bapak baik-baik aja, Pak.
Saya sempat agak mencium bau-bau.
Yang mana sebenarnya kan.
Sangat tidak mungkin terjadi di mobil saya. Saya nggak tahu apakah sebelumnya udah disabotase atau apa. Pak Al, kami

Tidak bisa memberitahukannya sekarang.
Sekarang, Pak, masih terlalu dini. Nanti kalau
Selesaikan penyelidikannya akan kami kabari. Baik, Pak. Kami sangat tunggu. Baik. Kalau Bapak ingin.
Jangan lupa menggunakan sarung tangan supaya tidak merusak barang buktinya, Pak.
Makasih, Pak. Ya, Pak.
Kalau begitu kami permisi, Pak.
Terima kasih, Pak.
Aku yang menyebabkan Al sama keluarganya kecelakaan.
Yang pastinya setelah ini saya akan cari siapa yang punya mobil itu.
Gak pernah hilang di pikiran saya, Ren.
Semua duduk di mobil itu.
semua salah saya ren
Semua salah saya, Ren.
Kenapa susah sekali menghindari memori buruk akan peristiwa itu ya Allah.
Saya kehilangan keluarga saya.
Kebahagiaan itu direnggut dalam hitungan menit.
Itu.
di area kejadian
Seperti apa ya? Ya betul, Pak. Sebentar.
Ada telepon, Pak.
Halo. Pak Randy, saya menemukan petunjuk baru.
Di TKP dekat sini ada sebuah bangunan.
Nggak terlalu tinggi sih, tapi mereka punya CCTV, Pak.
Yang mengarahkan ke lokasi tabrakannya Pak Al.
Belum bisa, Pak.
Saya belum ketemu sama pemilik bangunan ini, Pak.
Saya masih menunggu.
Tapi begitu rekamannya dapat.
Saya akan langsung kirim, Pak, ke Jakarta.
Ya, saya tunggu ya rekamannya.
Pak, ada kabar bagus, Pak.
Orang yang kita kirim ke TKP.
Menemukan CCTV yang ada di sebuah gedung.
Dan CCTV itu mengarah ke TKP kejadian kecelakaan, Pak.
Iya, tapi Pak, mereka belum bertemu dengan orang pemilik gedung itu.
Jadi rekaman CCTV-nya belum bisa didapatkan, Pak.
Tapi mereka bilang kalau sudah didapatkan.
Mereka akan langsung bawa ke Jakarta, Pak.
Untuk kita lihat. Kita ke sana.
Sekarang juga, Pak.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Dengan bukti itu,
Al bisa tahu semuanya.
Saya ada tugas buat kamu.
Tolong kamu dengarkan baik-baik ya.
Jangan sampai salah.
Ada kerjaan apa nih, Bu?

Loh.
oh empat rupiah
oh empat rupiah
p m p p
Aku
Motor yang boncengan, yang di belakangnya pakai kemeja putih.
Jangan sampai lepas.
Baik, Bu, baik, baik.
Begitu sudah dekat, pepet.
Halangin supaya berhenti motornya.
Pegangan, Bu. Di depan dia muter balik.
Ibu Mirna, tenang. Ini nih, Ja.
Tapi Bapak nggak apa-apa kan?
Ini sebenarnya kita lagi ngejar siapa sih, Bu?
Saya yakin orang yang di motor itu adalah orang yang saya cari selama ini.
Tempat yang sangat buruk untuk saya.
Hampir semua hal yang saya cintai hilang dalam sekejap di tempat ini.
Kamu pasti sudah sangat bahagia di atas sana.
Saya cuma berharap apa yang saya lakukan ini bisa melindungi keluarga saya.
Karena saya tahu.
Saya harus menangkap orang yang telah meneror saya.
Dan mungkin merenggut nyawa kamu dari saya.

Saya tahu saya tetap salah di sini.
Saya nggak bisa menjaga kamu dan anak-anak.
Seperti yang saya sampaikan di telepon tadi, Pak.
Kami duga ada rekaman CCTV yang mengarah ke lokasi, Pak.
Tapi kita belum lihat sama sekali, Pak.
Bukannya semua CCTV sudah dicek ya?
Untuk pencarian sekarang.
Dan katanya rusak.
Tapi ada satu CCTV yang belum kami periksa, Pak.
Di antara toko deretan sini, hanya toko ini yang CCTV-nya masih berfungsi, Pak.
Nyari siapa kek?
Atau yang punya toko.
Ya, bergerak ya.
Reina, kamu masih sedih ya?
Iya, soalnya aku masih kangen sama mama sama adik aku.
Aku harus kuat karena mama gak mau lihat aku sedih.
Soal adik kamu, kita akan bantu cari.
Kemarin waktu kamu belum masuk, kita berinisiatif bikin ini.
Nanti kita akan tempel ini di banyak tempat supaya banyak orang yang lihat.
Semoga adik kamu secepatnya ketemu ya.
Makasih ya, teman-teman.
Kenapa sih semua orang lebih merhatiin?
Emang dia siapa?
Sampai-sampai semua orang di kelas cuek sama aku.
Padahal aku anak baru.
Dia nggak sibuk dengan dia.
Kesel banget sih.
Anak-anak di sini nggak ada yang asik.
Aku malah dicuekin.
Ada satu anak yang dirubung-rubung.
Padahal apa hebatnya anak itu?
Biasa aja, tapi semua hubungin dia terus.
Mama lagi mikirin kerjaan.
Gak mau ah.
Ntar Mama nggak dengerin lagi.
Oh, minta maaf ya.
Setiap ada Diandra, Mama nggak akan mikirin kerjaan lagi.
Oke, gimana kalau sebagai permintaan maaf Mama kita makan siang di kafe?
Gimana sekolahnya tadi?
Temen-temen ajak aku.
Wah, baik sekali kalian.
Ini siapa yang bikin?
Iya, kata Miss kita harus bantu cari adiknya Reina.
Jadi kita buat ini deh.
Kita akan nempel di mana-mana.
Siapa tahu ada yang lihat.
Baik baik sekali sih.
Terima kasih ya.
Jadi boleh nggak, Oma?
Ya boleh dong.
Masa nggak boleh sih?
Makasih ya.
Tapi nggak boleh Rena sama teman-teman aja.
Njus juga mau bantuin dong.
Mau bagi-bagiin, mau tempel-tempelin juga posternya gitu.
Ya udah nanti kita tempelnya rame-rame ya, bareng-bareng ya.
Terima kasih ya once again.
Ya udah kalau gitu kita bergerak sekarang.
Iya, Oma juga bantu bagi-bagiin ya.